Inilah detik-detik Siti Aminah, warga desa Kendalrejo, melahirkan bayi berjenis kelamin laki-laki.
Di trotoar Jalan Desa Pasirharjo, Kecamatan Talun, Kabupaten Blitar, Jawa Timur pada Senin 22 Juni lalu.
Persalinan darurat ini dibantu oleh kepala desa setempat dan pegawai toko sekitar hanya menggunakan peralatan seadanya.
Menurut Siti Aminah, sebelum melahirkan, dia bersama suaminya bermaksud untuk memeriksakan kandungannya.
Namun karena bidan desa yang dituju sedang tugas di luar, Siti dan sang suami beralih ke rumah bidan desa Pasirharjo.
Belum sampai rumah bidan, Siti Aminah tiba-tiba mengalami kontraksi dan melahirkan. Saya kan ngira karena kecapean mau kontrol, tapi kan sebelum pergi ke rumah Bu Bidan kan nggak telepon dulu. Bu Bidannya lagi keluar, dibantu sama Pak Lurah, dipanggil-panggil nggak keluar, udah nggak tahan, nggak udah.
Sementara itu, bagi Cusana, Kepala Desa Pasir Harjo, membantu ibu melahirkan secara tiba-tiba ini bukan yang pertama kalinya.
2 tahun lalu di tempat yang sama, ia juga pernah menolong persalinan seorang ibu.
Karena memang saya ketika istri melahirkan itu selama 3 kali itu selalu mendampingi dan tahu.
Suster bidan ketika membantu persalinan. Jadi saya.
Susana mengaku tidak memiliki keahlian khusus.
Ia hanya belajar dari pengalaman saat mendampingi sang istri melahirkan.